Satu dua partai, tetapi minimal 5-6 partai bisa bergabung jadi satu untuk kekuatan kita. Semua masih terbuka, semua masih terbuka. Partai-partai yang akan bergabung dengan PKB dan Gerindra terbuka.
Nanti kita bahas rapi apa yang akan kita perjuangkan bersama.